Pemerintah berencana merelokasi rumah warga yang terdampak banjir lahar hujan Gunung Marapi di beberapa wilayah di Sumatera Barat.
Besar harapan warga agar bisa kembali memiliki tempat tinggal yang layak dan bisa kembali melanjutkan hidup.
Berikut liputan jurnalis Kompas TV Asri Gunawan dan Subandi bersama korban banjir lahar hujan Marapi di Bukit Batabuah Agam, Sumatera Barat.
Pasca bencana banjir lahar dingin Gunung Marapi, para warga atau korban terdampak ini tidak hanya kehilangan tempat tinggal, namun mereka juga harus kehilangan usaha mereka.
Salah satunya di tempat saya melaporkan, ini dahulu merupakan bengkel. Dan kondisinya sekarang sudah hampir rata dengan tanah, hanya sisa-sisa bangunan saja yang masih ada.
Dan bahkan saya melihat ada bangkai kendaraan roda 2 yang terlihat ini sudah terlumuri oleh lumpur dan material vulkanik.
Bapak, selamat siang Pak. Izin tanya sebentar ya Bapak. Bapak siapa?
Pak, ini bengkel punya Bapak?
Ya, punya saya sekalian rumah. Ya, sekarang udah hancur lah, gimana lagi.
Ini kan artinya sudah rusak parah, sudah rusak berat. Sudah ada informasi ini zona merah atau seperti apa, Pak?
Sudah di zona merah kan ini. Soalnya material yang datang dari gunung itu memang tidak terduga, Bu.
Sangat besar sekali, pokoknya nggak ada harapan hidup.
Artinya ini kan sudah zona merah, artinya sudah tidak bisa ditinggali, harus direlokasi begitu ya Pak.
Sudah dapat informasi soal itu, sudah didata?
Pendataan relokasi sudah, cuman seperti apa relokasinya belum ada konfirmasinya ke kita.
Belum tahu tempatnya, kemudian seperti apa nantinya.
Memang berat meninggalkan tempat ini, berat. Anak saya lahir di sini.
Harapannya kalaupun relokasi seperti apa, Pak?
Oh, tidak jauh dari Bukit Tinggi atau masih berada di Bukit Tinggi sendirilah.
Rumah yang saya tempati itu layak, jauh dari bencana, kemudian sumber air.
Kehidupan cukuplah, saya bisa usaha lagi seperti semula gitu loh.
Harapannya mungkin semoga bisa direlokasi di tempat yang selayaknya begitu ya Pak, yang Bapak inginkan.
Dan ada mungkin harapan lain yang Bapak ingin sampaikan?
Nggak putus harapan sebenarnya, nggak tahu bagaimana.
Tapi semoga dari upaya yang dilakukan pemerintah khususnya soal relokasi ini bisa.
Semoga bisa kembali beraktivitas, bisa melakukan banyak kegiatan termasuk juga pendidikan anak-anak khususnya ya Bapak ya.
Baik, terima kasih Pak Widodo untuk waktunya. Selamat beraktivitas kembali.
Dan saudara, tentu saja relokasi memang sudah direncanakan oleh pemerintah.
Namun yang perlu dan penting diperhatikan juga lokasi dari relokasi itu sendiri.
Karena kita ketahui masing-masing dari warga ini punya cerita masing-masing, punya kegiatan masing-masing.
Termasuk mata pencaharian mereka masing-masing.
Sehingga memang untuk relokasi diharapkan lokasinya ini bisa memenuhi kebutuhan mereka sehari-hari.
Dan juga tentu saja tidak memutus harapan mereka.
Sebagaimana yang disebutkan oleh salah satu korban terdampak tadi.
Asri Gunawan Subandi, Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Makan lahap bareng Mas Didi.
Forum G20 atau G20 Indonesia memiliki tagline.
Yang bertujuan agar kita dapat segera pulih dari efek pandemi.
Dengan cara misalnya meningkatkan produktivitas apa pun kegiatan kamu.
Salah satunya dengan investasi.
Bentar, benang merahnya dengan investasi apa?
Akhirnya senang banget nih Yose di sini.
Kembali lagi di acara atau program kesayangan kita di Sobru Sobat Rupiah.
Dan juga sobru-sobru di rumah, kali ini kita tahu ya bahwasanya
Tahun sudah kita dihajar pandemi, ibarat tubuh orang itu sudah kena opnam, kerokan.
Nah, kita ingin bahas nih soal scaring effect ini seperti apa sih saat ini dan ke depannya.
Dan kali ini sudah hadir di sebelah Yose ada Mas Christian Armantyo atau
Oke, Mas, kita kan mengenai ini bahas scaring effect G20.
Scaring effect nih gimana sih Mas saat ini dan ke depan itu seperti apa?
Iya, mungkin teman-teman atau bahkan kita sendiri kan jarang ya dengar istilah scaring effect gitu kan.
Scaling effect kan sebagai salah satu agenda prioritas Finance Track.
G20. Ini momentumnya sangat pas. Jadi setelah kita diterpa pandemi, masa pemulihan,
Indonesia menjadi tuan rumah presidensi.
Nah, agenda pertamanya itu kalau kita dengar scaring effect.